Kita kembali ke ibu kota, beberapa hari terakhir kualitas udara di Jakarta dan sekitarnya dalam kondisi buruk.
Bahkan tingkat indeks kualitas udara di Tangerang Selatan pada pagi hari ini mencapai 232 dan masuk dalam kategori sangat tidak sehat.
Beberapa hari terakhir ini kualitas udara di Jakarta dan sekitarnya berada dalam kondisi buruk.
Berdasarkan data resmi IQAir, Tangerang Selatan, Banten menduduki peringkat pertama sebagai kota paling berpolusi di Indonesia.
Dengan tingkat indeks kualitas udara mencapai 232 AQ dan masuk kategori berwarna ungu atau sangat tidak sehat.
Kemudian DKI Jakarta masuk peringkat ke-6 dengan tingkat indeks kualitas udara yakni 161 WQ yang masuk kategori berwarna merah atau tidak sehat.
Meski begitu, pada Minggu pagi kawasan Bundaran HI Jakarta Pusat masih nampak normal.
Dengan keramaian masyarakat yang melakukan olahraga di Car Free Day.
Sebagian warga tetap memilih untuk melakukan aktivitas outdoor tersebut tanpa masker.
Saya itu sebenarnya memang tiap pagi biasanya rutin lari, Mbak.
Nah, yang saya rasakan sih memang kalau akhir-akhir ini memang terasa lebih berat aja sih kalau lari pagi.
Kalau lari kan memang saya memang nggak bisa kalau pakai masker ya.
Jadi terpaksalah saya menerima ini dengan ikhlas saja ya kondisi.
Tapi memang kalau misalnya sudah beraktivitas normal ya saya pakai masker.
Itu aja sih.
Saya rutin tiap minggu.
Sebenarnya sih nggak berasa sih, sama aja ya.
Beberapa, misalkan setiap hari apa itu saya sering melihat.
Memang kalau tiap pagi trennya memang seperti ini.
Jadi kualitas udaranya kalau buat lari nggak enak.
Berasa di badan lah gitu.
Jadi nafas nggak enak.
Terus ya itu gampang kelembapannya tinggi sekali gitu.
Jadi biasanya saya biasanya larinya di sore hari jadinya.
Setelah pulang kantor.
Jadi lumayan deh.
Lumayan beda kualitasnya sama pagi.
Menurut pengamatan Direktur Eksekutif LSM yang fokus menyikapi soal pencemaran udara Ahmad Safrudin,
Pemicu utama buruknya kualitas udara pada satu dekade terakhir ini yaitu akibat kendaraan bermotor.
Kemudian kegiatan industri seperti pembangkit listrik,
Dan proses konstruksi pembangunan gedung.
Memang mayoritas di kendaraan bermotor ya.
Kendaraan bermotor itu posisinya antara 47 sampai dengan 57 mikrogram per meter kubik.
Kemudian nomor 2 itu.
Industri sekitar 22% ya.
Kemudian yang ketiga adalah dari domestik ya sekitar 11%.
Kemudian dari pembakaran sampah itu sekitar 5%.
Konstruksi gedung itu sekitar 4%.
Dan dari power plant yang berada di luar Jakarta.
Yang berimplikasi masuk polutannya ke Jakarta itu sekitar 2,6%.
Ia pun mengimbau masyarakat agar mengurangi penggunaan kendaraan bermotor.
Dan perbanyak frekuensi menggunakan kendaraan umum, sepeda, dan jalan kaki.
Kemudian jika khusus kendaraan pribadi wajib rutin melakukan uji emisi.
Juga berhemat listrik yang akan berdampak pada penekanan sumber emisi dari pembangkit listrik.
Selain itu, dokter spesialis paru Erlang menjelaskan menghirup udara dengan kadar polusi tinggi secara terus-menerus.
Dapat menyebabkan dampak jangka pendek dan panjang bagi kesehatan.
Mulai dari resiko infeksi pernafasan hingga ke penyakit berat.
Seperti stroke, jantung, dan kanker.
Kalau efek jangka pendeknya dia menimbulkan iritasi di saluran nafas.
Sehingga menyebabkan terjadinya, memudahkan terjadinya infeksi pada saluran nafas.
Seperti penyakit-penyakit ISPA, pneumonia, dan terutama menyerang pada kelompok usia yang rentan.
Yaitu seperti bayi, anak-anak, dan orang tua, atau yang punya penyakit komorbid.
Ia menyarankan masyarakat dapat menggunakan masker dan mengurangi frekuensi beraktivitas di luar ruangan.
Hal ini guna mengurangi paparan dan efek buruk polusi udara bagi kesehatan.